Iring-iringan kapal perang Komando Armada 1 TNI AL melaju membelah lautan.
Di tengah perjalanan, mereka mendeteksi adanya armada musuh.
Baku tembak di lautan pun tak terhindarkan.
Muntahan peluru, meriam, dan roket menghujani armada musuh.
Pertempuran laut ini adalah bagian dari skenario latihan tingkat 3 Komando Armada 1 TNI AL.
Yang digelar pada 21 hingga 27 Juli lalu di perairan Kepulauan Riau dan Pulau Dabosingkep.
Latihan ini melibatkan hingga 27 kapal perang, 15 pesawat, dan helikopter.
Serta belasan kendaraan tempur marinir.
Hebatnya, persiapan latihan dilakukan dalam waktu singkat, yaitu hanya dalam waktu 2 minggu.
Mungkin tantangan kedua adalah kita ini mencoba perencanaan operasi secara cepat.
Jadi bagaimana suatu saat kita terdadak harus melaksanakan perang atau melaksanakan mempertahankan kedaulatan kita.
Makanya secepat ini kita hanya 2 minggu sudah siap sekarang menyiapkan 27 kapal perang.
Dari Marinir sudah menyiapkan 17 ranpur, dari penerbang 15 pesawat udara.
Di malam hari pertempuran masih berlanjut.
Kali ini diskenarikan adanya pesawat tempur musuh menghadang armada TNI AL.
Kilatan tembakan menerangi gelapnya malam.
Setelah semua rintangan dilalui, kini saatnya persiapan operasi amfibi.
Di tengah malam buta, sekelompok kecil prajurit Kopaska mendarat di pantai.
Tugas mereka menghancurkan ranjau yang ditanam musuh, melakukan sabotase, hingga melaporkan kondisi pantai pendaratan.
selanjutnya giliran pasukan marinir tni al
Selanjutnya giliran pasukan marinir TNI AL.
Menerjang musuh di pantai.
Puluhan kendaraan tempur amfibi mendarat dan bertempur untuk menguasai pantai tumpuan.
Serangan ini bahkan dipimpin langsung oleh Kepala Staf TNI AL, Laksamana TNI Yudo Margono.
Harapannya nanti dengan ketika Koarmada ini dengan kekuatan dan kemampuan sama, baru kita laksanakan latihan puncak Angkatan Laut.
Dengan momen yang sama, yaitu melaksanakan operasi laut.
Terutama melaksanakan operasi laut gabungan, kemudian operasi amfibi.
Kemudian operasi pendaratan administrasi dan juga pertahanan pantai.
Setelah pantai dikuasai, latihan pun usai.
Sejalan dengan itu, Korps Marinir TNI AL melakukan pembaratan kehormatan kepada Kepala Staf TNI AL.
Meski telah dinyatakan selesai, latihan demi latihan lainnya akan terus dilakukan oleh prajurit TNI AL.
Sehingga TNI selalu dalam keadaan siaga mengamankan kedaulatan negara.
Iwan Hermawan, Indra Hadi, Dabo Singkep, Kepulauan Riau.